Di dunia streetball atau basket jalanan Indonesia,
Siapa yang tak kenal dengan Richard Insane Latunusa?
Sebagai salah satu pionir basket jalanan di tanah air,
Ditambah kepiawaiannya melakukan trik.
Membuatnya dinilai sebagai legenda basket jalanan Indonesia.
Lewat basket jalanan pula,
Richard kini akhirnya bisa meraih salah satu mimpinya.
Memiliki signature shoes-nya sendiri.
Inilah pencapaian yang hanya bisa dilakukan oleh segelintir atlet di Indonesia.

Dengan pemain-pemain NBA gitu. Nah, itu sih satu kebanggaan buat gue sih. Ternyata kerja keras gue di streetball dihargai.
Perjalanan panjang Richard di dunia basket jalanan sejak tahun 2001.
Tergambar dalam desain yang ada di signature shoesnya ini.
Mulai nomor jersey unik yang dipakai sejak menjadi streetballer terbaik.
Dalam kompetisi tingkat nasional pada tahun 2005.
Hingga bagaimana ia belajar dan meraih semua impiannya selama ini dari dunia basket.
Jadi 2005 gue merasa.
Gue streetballer terbaik di Indonesia.
Nah, akhirnya gue ganti nomor punggung jersey gue saat itu.
Jadi artinya adalah
Streetballer terbaik di Indonesia punya kekurangan dan kelebihan.
Dibuat oleh salah satu produsen sepatu olahraga lokal.
Proses desain signature shoes Richard Insane dimulai sejak akhir tahun 2019.
Dan memakan waktu sekitar 3 bulan.
Namun, pandemi COVID-19 membuat peluncuran dan penjualan sepatu.
Diproduksi 400 hingga 500 pasang itu harus tertunda.
Jadi banyak inspirasinya tuh dari cerita-ceritanya dia tentang.
Apa yang dia suka dari basket, cara dia main basketnya gimana.
Apa yang dicapai Richard di dunia basket jalanan menjadi bukti.
Mimpi hanya bisa terwujud lewat konsistensi dan kerja keras.
Erlangga Wisnuaji, Warsa, Akuncoro, Jakarta.